Usai tampil di Hong Kong Open pekan lalu,
Skuad bulu tangkis Indonesia yang dipersiapkan untuk berlaga di Asian Games 2022.
Sudah kembali berlatih di Pelatnas Cipayung.
Meski di sepanjang tahun 2023 prestasi pemain Indonesia tidak terlalu meyakinkan.
Namun di Hong Kong Open, Indonesia mampu meraih dua gelar juara.
Lewat Jonatan Christie dan pasangan Apriani Rahayu Siti Fadia.
Di Asian Games nanti, sektor putra menjadi andalan tim Merah Putih untuk meraih medali emas.
Menjadi tumpuan Indonesia di nomor tunggal putra.
Belum berangkat Cina dan Hong Kong kan memang hasilnya juga kurang bagus juga gitu, dan pas kemarin bisa dapat hasil yang lumayan ya pasti buat booster lah, booster semangat juga gitu pastinya buat Asian Games, terus juga buat diri sendiri juga jadi lebih pede gitu. Dan Ya, persiapannya ini baru latihan hari kedua berarti ya. Ya memang nggak banyak waktu juga, jadi memang lebih buat maintenance aja sih sampai nanti berangkat tanggal 25. Jadi ya dimaksimalin dengan waktu yang ada aja dulu. Meski menjadi salah satu tumpuan untuk meraih medali emas,
Pelatih sektor tunggal putra Irwansyah berharap anak-anak asuhannya.
Tidak terlalu menganggap hal tersebut sebagai beban.
Tunggal putra memang selalu ketat ya.
Kalau menurut saya dari 2018 sampai sekarang ya tetap terus semuanya 50.
Jadi makanya yang saya bilang.
Paling penting buat pemain kita ini, mereka nggak terlalu memikirkan yang terlalu ngebebanin diri sendiri.
Itu aja yang dari saya.
Selain dari tunggal putra, dua nomor lain yang diharapkan bisa menyumbangkan emas untuk Indonesia.
Adalah ganda putra dan beregu putra.
Meski belakangan ini tidak konsisten.
Ganda putra nomor 1 dunia Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto masih menjadi andalan.
Fajar Rian akan didampingi oleh pasangan Leo Rolly Carnando.
Jadi karena kita targetkan 3 emas itu.
Dan saya ya, kita ya sebagai seperti ini punya cita-cita lebih dari target ya.
Kalau punya cita-cita yang.
Jadi kita punya motivasi ya.
Latihan kita harus lebih berat.
Dan saya lihat ambisi dari pelatih dan pemain.
Dan dari hasil kemarin Cina agak kurang sedikit.
Tapi naik di Hong Kong.
Saya harap itu menjadi buat motivasi buat mereka dari percaya diri dari atlet-atlet kita.
Di Asian Games tahun 2018 lalu,
Bulu tangkis menyumbangkan dua medali emas lewat Jonatan Christie dan ganda putra Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon.
Tim bulu tangkis Indonesia rencananya akan bertolak ke Hangzhou pada tanggal 25 September dini hari.
Cabor bulu tangkis akan memulai pertandingan perdana di nomor beregu putra dan putri pada tanggal 28 September mendatang.